Mencintai anaknya.
Dan dia juga kepedean kalau bilang.
Bahwa Boy mencintai Reva.
Mudah-mudahan nomor teleponnya ada di log.
Telepon yang masuk.

Playboy dan suka nyakitin perempuan. Dan aku nggak mau Reva tersakiti seperti yang sekarang dia alami ini, Mas. Terima kasih atas informasinya. Iya. Maaf Mas, handphone aku. Oh iya. Ya udah kalau gitu aku permisi dulu ya, Mas. Oh ya, satu lagi, Mas. Aku mohon dengan sangat, Mas jangan tegur Reva untuk saat ini.
Pasti saat ini hatimu sedang hancur.
Kasih dia kesempatan dan waktu untuk menyembuhkan hatinya yang luka itu, Mas.
Aku harus langsung hubungi Reva.
Tapi Adriana memang benar.
Sekarang Reva pasti lagi sakit hati sekali.
Lantas apa yang aku lakukan?
Mamanya Boy kan kepedean kalau dia.
Dia bilang kalau dia sangat mencintai Reva seperti mencintai anaknya.
Dan dia juga kepedean kalau bilang.
Bahwa Boy mencintai Reva.
Mudah-mudahan nomor teleponnya ada di log.
Telepon yang masuk.
Gak salah lihat.
Apa ada waktu untuk bertemu dengan saya?